Saya sudah melacak Yuli alias Ratna ke tempat kosnya.
Katanya dia baru pamit keluar kos tadi pagi.
Gak ada info dia pindah ke mana atau pergi ke mana.
Lacak terus, cari info dari orang-orang yang kenal dia.
Kalau sampai besok sore nggak muncul.
Atau nggak menghubungi Komar?
Berarti firasat saya benar.
Dia mencuri dari kita.
Cari sampai ketemu.
Kang Mus mau ke mana?
Mau Esi bikinin kopi?
Kamu duduk aja.
Sok atuh Esi dengerin.
Seperti lukisan abstrak.
Lukisan abstrak itu.
Coret-coret berantakan bukan?
Lukisan abstrak itu keren.
Tapi Akang gak pernah ngerti artinya.
Kang Bahar juga begitu.
Bisnis yang dia bangun berpuluh-puluh tahun.
Sekarang dia cuekin.
Biasa buat orang umum.
Tapi Akang juga ngerti.
Apa yang ada di pikiran Kang Bahar.
Gak ada selah.
Tadi Akang ketemu.
Begitu Akang tanya soal bisnis.
Terima kasih sudah datang.
Terus Akang pulang.
Jam segini biasanya sudah pulang.
Mungkin mampir ke rumah temennya.
Lagi di rumah temen.
Dia langsung jawab.
Iya, Mama, ini juga udah mau pulang.
Terus kalau udah lama nggak sampai rumah juga.
Iya, Mama, ini lagi di jalan.
masa itu dia nanya
Rumah temen.
Di rumah temen atau di mana?
Tadi dari rumah teman.
Terus mampir dulu beli jus.
Sendiri atau berdua?
Terus ketemu teman.
Laki-laki atau perempuan.
Kamu pulang sekarang.
Anak kita umurnya 14 tahun.
Dia belum dewasa.
Tapi dia bukan anak-anak lagi.
Yang sudah punya perasaan suka.
Kang, saya sudah melacak Yuli alias Ratna ke tempat kosnya.
Katanya dia baru pamit keluar kos tadi pagi.
Nggak ada info.
Dia pindah ke mana atau pergi ke mana?
Cari info dari orang-orang yang kenal dia.
Kalau sampai besok sore.
Atau nggak menghubungi Komar?
Berarti firasat saya benar.
Dia mencuri dari kita.
Cari sampai ketemu.
Ada apa, Kang?
Ini urusan kerjaan.
Bukan urusan keluarga.
Kamu gak perlu tahu.
Besok kita nonton yuk.
3 hari ini.
Aku harus pulang ke rumah.
Soalnya Bapak pasti lagi ngawasin terus.
Bapak kamu galak ya?
Sih enggak.
Udah, tenang aja.
Gak usah takut.
Gak usah pegang-pegang.
Wi.
Si Yuli bawa kabur uang iuran keamanan dari pedagang di pasar.
Uang yang dikumpulin selama seminggu.
Yang belum disetorin sama Kang Mus.
Si Yuli itu siapa?
Si Yuli itu.
Jadi kesel kalau nyebut nama dia.
Gak usah sebut namanya.
Sebut aja Mawar.
Biar kamu gak sebut nama Yuli.
Kesel kenapa lagi?
Barusan saya nyebut nama Mawar.
Langsung kebayang wajah Yuli.
Nanti aku dipukulin orang lagi.
Itu yang aku mau tahu.
Siapa yang larang kamu deketin aku?
Buah Muslihat alias Kang Mus.
Saya harus pergi.
Ben, kamu mau ke mana?
Suruh anak buah cari si Yuli.
Jangan sebut nama itu lagi.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Lepas dulu tangannya biar bisa denger.
Suruh si Jupri, si Joni, si Iwan.
Aduh, udah saya bilang jangan sebut nama itu lagi.
Masih disebut juga.
Suruh anak buah cari perempuan itu. Siapa?
Saya skor gara-gara godain perempuan yang jualan di pasar.
Sekarang ngapain dia?
Balik lagi ke profesi lamanya kali. Jadi penari latar.
Kasusnya sama kayak si Jupri.
Panggil lagi aja.
Masa baru tadi pagi saya skor.
Sekarang udah saya panggil lagi.
Nggak kapok dia nanti.
Kata si Ubed yang mukulin dia.
Sama nyuruh jangan deketin kamu.
Anak buahnya Muslihat alias Kang Mus.
Apa urusannya dia atau anak buahnya sama aku?
Kalau menurut pikiran aku sih.
Orang seperti muslihat atau anak buahnya itu bisa dibayar.
Mungkin dia disuruh orang.
Ada apa, Kang?
Kamu mau aktif lagi nggak?
Tupa tapi, tupa tapi.
Ya udah kamu ke sini.
Udah bilang mau.
Masih tupat tapi aja.
Sebetulnya mau, Kang.
Tapi saya baru aja ngerintis usaha.
Jualan sepatu di Gedebage.
Saya jualan cilok.
Itu gak keren tau.
Yaudah kamu ke sini.
Masih tupat tapi aja.
Dia lagi ngerintis usaha katanya.
Terus gabung sama kita.
Sekarang jualan cilok.
Kita harus ketemu.
Aku gak terima.
Orang seenaknya kasar sama kamu.
Nyuruh nggak boleh deket sama aku.
Kamu juga harus gak terima.
Aku mah terima aja lah.
Ah, payah kamu.
Iya, aku memang payah.